Sebuah pemukiman padat penduduk di tengah kota Blitar.
Mendadak menjadi tujuan wisata penggemar swafoto dari berbagai daerah.
Mereka datang ingin melihat bagaimana kampung yang dulunya kumuh.
Kini berubah menjadi kampung wisata tiga dimensi.
Dengan berbagai aneka lukisan yang sangat cocok untuk berselfie ria. Kampung wisata 3D ini terletak di Kepanjen Lor, Kecamatan Kepanjen Kidul, Kota Blitar. Kampung yang dijuluki Bungares alias Bocah Ngarep Polres ini merupakan kampung padat penduduk dengan sejumlah gang sempit yang mengitarinya. Namun sejak beberapa bulan terakhir, penampakan
Kampung Bonares berganti wajah. Dinding serta jalan di dalam kampung ini telah dipenuhi.
Dengan gambar tiga dimensi.
Hasilnya kampung yang awalnya terlihat kumuh.
Kini menjadi tujuan pecinta swafoto dari berbagai daerah.
Di lokasi ini, banyak ditemukan spot lukisan yang unik.
Dan juga bagus untuk berselfie ria dengan keluarga ataupun teman.
Sangat bagus, banyak spot-spot untuk berselfie, berfoto.
Terus kalau berkunjung ke sini nggak rugi.
Terutama untuk anak-anak muda khususnya, Instagramable.
Kampung tiga dimensi ini awalnya merupakan wujud kepedulian para pemuda.
Untuk membuat kampung mereka lebih hidup dari sebelumnya.
Berbagai alternatif pilihan akhirnya jatuh untuk membuat lukisan tiga dimensi.
Di seluruh sudut kampung dan jalanan kampung.
Berawal dari kegiatan lomba Kelurahan Berseri.
Ya, awalnya cuma pengecatan di jalan depan, misalnya di paving.
Akhirnya kami dan teman-teman Polres punya inisiatif untuk mengembangkan.
Dan menjadikan kampung wisata tiga dimensi.
Selain menjadi destinasi wisata baru di Kota Blitar,
Diharapkan dengan dibukanya kampung wisata tiga dimensi ini.
Dapat memberikan dampak positif bagi perekonomian warga sekitar.
Dengan menjual beragam sajian khas Blitar untuk wisatawan yang berkunjung.